Saudara Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Menanggapi pernyataan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Ia mengaku khilaf mendukung Gibran sebagai wali kota.
Dan mengibaratkan Gibran seperti sopir truk di bawah umur.
Menabrak kendaraan di Tol Halim.
Menanggapi ucapan Hasto soal hilaf memilih dirinya sebagai wali kota Solo,
Bahkan mengibaratkan dirinya seperti sopir truk yang masih di bawah umur.
Gibran hanya meminta maaf dan mengucapkan terima kasih.
Gibran pun menyebut Hasto sebagai sosok yang paling oke.
Maksudnya membandingkan kan katanya SIM juga butuh batasan umur.
Nggih, terima kasih Pak Hasto untuk masukannya.
Juga menyesal mendukung Mas Gibran menjadi wali kota dari PDI, Mas.
Termasuk juga menyindir Pak Jokowi selalu mengucapkan kata bohong itu, Mas.
Ya, terima kasih. Pak Hasto paling oke.
Sebelumnya, saudara, dalam acara diskusi via daring pada Sabtu kemarin,
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyebut.
Partainya hilaf saat mencalonkan Gibran sebagai wali kota Solo di Pilwalkot Solo 2020 lalu.
Hasto bahkan mengibaratkan Gibran dengan sopir truk yang kecelakaan di Tol Halim.
Hasto bilang untuk menjadi seorang sopir truk ada batas usia.
Apalagi memimpin negara dengan masalah yang kompleks.
Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu.
Dulu ketika ikut mencalonkan Gibran, karena kami juga di sisi lain memang mengakui terhadap kemajuan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Tapi nyopir truk ternyata SIM dia tidak punya, kedewasaan di dalam menghadapi problematika di jalan raya belum terjadi.
Hanya gara-gara nyenggol satu mobil dia lari.
Ini sebagai contoh bagaimana ketika orang hanya berorientasi pada hasil, proses, usia.
Itu diabaikan, maka ini juga berbahaya.
Karena kedewasaan di dalam mengemban jabatan-jabatan tertentu.
Kemudian harus turun pengaruh dari Presiden Joko Widodo hampir di semua daerah yang ada di Sumatera Utara untuk Pilgub nanti?
Soal tidak penuh atau penuh periodenya itu sebenarnya tidak terlalu mengkhawatirkan.
Karena Jokowi sendiri kan selalu begitu kan.
Kasus di Pilkada Jakarta ya periodenya tidak penuh.
Kemudian naik ke pusat.
Saya kira hitung hitungan politiknya pasti mereka punya lah untuk itu.
Jadi tidak ada persoalan mau Bobi sudah satu periode penuh atau tidak gitu.
Apakah dia punya kesempatan berkomunikasi dengan masyarakat seluas-luasnya di Sumatera Utara atau tidak gitu.
Walaupun bagi saya sendiri, saya membaca memang masih banyak keraguan di benak publik terhadap itu tadi.
Ini orang calon ini, figur ini kalau nggak ada ayahnya kira-kira gimana ya.
Itu masih ada keraguan keraguan seperti itu di perbincangan lah.
Tidak bisa dimungkiri ya, masih ada bayang-bayang dari Presiden Jokowi ya.
Menurut Anda, apa yang masih menjadi PR seorang Bobby Nasution di Medan yang harusnya bisa diselesaikan sebelum nantinya akhirnya melenggang ke Sumut 1?
Saya memperhitungkan Bobi akan banyak menjual keberhasilan pembangunan infrastruktur yang ada di kota.
Kemudian kemampuan dia menarik sejumlah dana yang strategis ya untuk pembangunan kota.
Kemudian itu dilebarkan pengharapan itu kepada masyarakat Sumatera Utara di daerah di luar kota ya.
Dan tanggapan tanggapan itu saya melihatnya ada yang menyambut itu.
Karena kan memang kita tahu bahwa di provinsi Sumatera Utara ini juga punya masalah ya.
Terutama sebelum Pak Edi gitu.
Dua kali gubernurnya itu tersangkut korupsi.
Sehingga pembangunan berhenti di tengah jalan dan disorientasi.
Nah, di masa Pak Edi ini kan belum terlalu terlihat sebabnya ada COVID.
Gonta ganti kepala dinas segala macam kan kemarin itu.
Sehingga memang untuk menawarkan satu kepemimpinan yang lebih efektif, lebih strategis, lebih kuat juga.
Sekaligus clean dari kasus korupsi.
Ini masih bisa dijual gitu.
Dikasih kepada masyarakat pengharapan pengharapan jenis itu.
Jadi butuh suatu sosok pemimpin ya kalau kita lihat dari track record.
Nama-nama yang sudah duduk di kursi sebagai Sumut satu.
Ini pernah tersandung masalah korupsi sehingga masalah pembangunan ini jadi mandek begitu ya.
Nah, kemudian apa yang bisa sebenarnya dilakukan kalau nanti memang resmi melenggang maju ya?
Apa yang kemudian jadi harapan masyarakat untuk langsung paling cepat segera diselesaikan oleh gubernur terpilih nanti?
Ya, itu ada beberapa ya.
Isu penting itu adalah isu infrastruktur.
Jalan-jalan provinsi yang itu masih perlu perbaikan perbaikan.
Kemudian koordinasi di antara kepala kepala daerah.
Kita bisa baca laporan laporan media sampai kemarin pemilu kemarin ya, sebelum pemilu itu masih ada kepala daerah yang tersangkut kasus korupsi gitu kan.
Nah, ini kan fungsi gubernur itu kan mengkoordinasi para kepala daerah yang ada di bawah.
Kemudian supervisi bagaimana penguatan-penguatan arah pembangunan yang bisa ditawarkan kepada masyarakat. Gitu.
Nah, biasanya kan orang seperti Bobby dengan usia seperti itu, biasanya dia jualannya masih milenial.
Bagaimana politik milenial, kepemimpinan milenial, dan seterusnya.
Bung Faisal, menurut Anda tiga nama yang tepat untuk maju di Pilgub Sumatera Utara kira-kira siapa saja?
Ya, saya kira Edi Rahmayadi bisa dipertimbangkan.
Kemudian PDI jika punya calon, saya kira ada beberapa nama juga itu seperti Rapidin Simbolon, kemudian Nixon.
Itu juga saya nggak tahu persis ada tokoh dari nasional yang turun ke sini atau enggak.
Seperti periode lalu kan ada Jarod yang diturunkan PDI ke sini.
Tapi sementara ini saya melihatnya di PDI itu ada Rapidin, ada Nixon, ada Edi Ramayadi.
Itu Deddy Iskandar itu cukup signifikan raihannya, saya kira itu bisa juga dipromosikan.
Oke, baik. Ya, selain kita akan tunggu. Musara Jeksa juga ya.
Musara Rajekshah, tapi sudah ada surat untuk Bobby Nasution. Kita akan tunggu nanti menarik.
Soalnya partai lain itu juga sudah minang dia itu.
Nah, ini perlu ditunggu nanti kalau misalnya memang resmi siapa-siapa saja yang dipinang dan juga siapa yang dipinang untuk melaju nanti di Pilgub.
Sumatera Utara yang menarik karena cakupan wilayahnya juga cukup besar, jadi PR-nya juga masih cukup banyak.
Analis politik dari Universitas Islam Negeri Sumatera Utara Faisal Reza.